Ya ampun, Abang kenapa?
Kesakitan di pangkalan.
Terus dibawa ke puskesmas.
Makasih ya, Kang Tisna.
Ojak harus banyak-banyak istirahat.
Seperti itu.
Memang seperti itu, Mak.
Karena sakitnya udah bener bener sakit.
Permisi.
Si Ojak teh.
Di dalam nggak ada.
Kok nggak nge
SMS ya?
kalau pas ini
catch kelimat ini
Sampai deket lapangan.
Gue tahu, emang maksud tukang ojek nggak boleh tumpangin sih?
Kamu udah selesai berobatnya?
Kalau gue udah di sini berarti berobatnya udah kelar.
Kok nggak SMS?
Jadi kan saya bisa jemput kamu ke puskesmas.
Pantesan, untung aja saya lewat sini.
Lo emang temen gue paling baik.
Kata bapak saya, sesama teman itu harus saling tolong menolong.
Apalagi teman kita sedang dalam keadaan kesusahan.
Eh, lo nyinggung gue lagi kalau gue dalam kesusahan.
Itu bukan kata saya, tapi kata bapak saya.
Kalau kamu nggak suka, sok aja sana kamu ngomong ke bapak saya di Sukabumi.
Mau bareng nggak?
Kok ngintipnya ke sana?
Rumah aku kan yang ini.
Katanya mau beli helm baru.
Gue belum sempat beli helm baru.
Stop dah, Tis. Gue di sini aja.
Tumben kamu sholat, padahal kaki kamu sedang sakit.
Gue bukannya mau sholat, Tis, mau numpang istirahat.
Di rumah ada mertua gue males.
Tapi Jak, motor kamu kan di pangkalan.
Kok nggak jadi?
Ada tulisan di
Tidur di.
Musola.
Yuk.
Stop, kaki.
Kena. Hampir.
Ya udah, ayo.
Naik.

Bunga mau beli es kan?
Tukang ojek pada ke mana?
Kok kamu berangkatnya siang?
Nanti kamu dipecat loh.
Aku emang udah males kerja.
Nanti kamu dipecat loh.
Apaan sih?
Kok ngomongnya sama terus?
Nanti kamu diberhentiin loh.
Ih, diberhentiin sama dipecat kan sama aja.
Laki lu mana sih?
Kan tadi teleponnya putus.
Eh, kemarin waktu reunian gimana?
Teman-teman lo pada sukses ya?
Iya lama.
Kalau nggak sukses, nggak pada datang ke reunian.
Yang datang ke reunian kan orang-orang yang sukses.
Oh, seperti itu.
Kok lo bisa datang?
Tati bilang aja Bang Ojak yang sukses.
Tukang ojeknya pada
Dong, Bu.
Makanya beliin Bunga motor dong.
Sekolah kamu gimana?
Gue istirahatnya di rumah lo aja ya.
Kenapa nggak istirahat di rumah kamu aja?
Kan tadi gue udah bilang di rumah gue ada mertua gue.
Gue kagak enak.
Gak enak apa takut?
Gue kagak enak, Tis.
Di mana ada ketakutan.
Itu kata bapak lo juga.
Itu mah kata saya.
Kalau si Ojak kagak mau ngelamar di tempatnya si Adam.
Temen lo reunian kemarin.
Lu aja yang ngelamar di sono.
Pasti nggak dibolehin sama Bang Ojak, Mak.
Oh, seperti itu.
Emang Ojak cemburu sama si Adam?
Tapi lowongannya nggak sesuai sama Tati.
Bagian apaan sih?
Oh, seperti itu.
Ya ampun, Abang kenapa?
Tadi sampai pingsan.
Kesakitan di pangkalan.
Terus dibawa ke puskesmas.
Makasih ya, Kang Tisna.
Ojak harus banyak-banyak istirahat.
Oh, seperti itu.
Baru kali ini lihat orang cantengan sampai pingsan.
Memang seperti itu, Mak.
Karena sakitnya udah bener bener sakit.
Potati, saya ngambil motor ojak dulu ya di pangkalan.
Iya, makasih Kang Tisna.
Sampai jumpa.